Mil, Mil, bangun Mil. Udah pagi, Mil.
Kok kita ada di sini ya?
Dari tadi dicariin ke mana-mana, nggak taunya kalian tiduran di sini. Itu dari semalam pacaran. Hebat.
Kak, buat kita tuh nggak pernah ada kata cukup untuk pacaran.
Kalau kamu mau, kamu bisa kok gabung di perusahaan aku.
Gak usah, makasih.
Lagian, aku bisa kok cari pekerjaan sendiri yang lebih layak.
Gini-gini, aku sarjana nggak?
Kalau saja dari dulu nggak ada kesalahpahaman di antara kita.
Pasti sekarang kita sudah menimang cucu dari Juli dan Milo ya.
Suatu saat nanti kita pasti menimang cucu yang lucu-lucu.
Ya, Pak ya.
Ini kan pertunangan Juli sama Milo ya?
Kok dari tadi nggak kelihatan, Ono?
Iya, pada ke mana anak-anak?
Pak, sebentar ya.
Udahlah, biarin aja mereka.
Kan orang yang paling aku cintai ada di sini.
Julie, kamu kenapa sedih?
Aku cuma ingat sama ibuku dan Vino, Mil.
Harusnya sekarang mereka ada di sini dan ikut berbahagia sama kita.
Harusnya di hari bahagia ini kamu jangan sedih, sayang.
Dan aku juga yakin kok.
Kalau Vino dan Ibu Murni ada di sini,
Mereka pasti bahagia.
Mulai sekarang, air mata yang tumpah dari mata kamu.
Itu harus merupakan air mata bahagia ya.
Ya ampun, dari tadi dicariin ke mana-mana.
Nggak taunya pada tidur di sini.
Kompak bener.
Bangun, Mil. Udah pagi, Mil.
Dari tadi dicariin ke mana-mana, nggak taunya kalian tiduran di sini.
Itu dari semalam pacaran.
Kak, buat kita tuh nggak pernah ada kata cukup untuk pacaran.
Tapi Kak, sumpah.
Iya, aku percaya kok.
Ayo cepetan turun.
Dari tadi udah ditungguin Mama buat sarapan di bawah.
Papa sama Pak Ahmad ke mana, Ma?
Kamu ini kayak nggak ngerti aja.
Papa sama Pak Ahmad kan udah lama nggak pernah pergi bareng.
Ya udahlah, saatnya sekarang mereka pergi kan.
Udah sarapan lagi, yuk.
Halo.
Racun dalam kehidupan dan keluarga kita sudah.

Mama itu kemakan tipu daya dia.
Benar-benar pintar memanipulasi.
bener bener pinter memanipulasi
Kalau ingat itu Mama jadi gerem.
Pengen mama jambak-jambak, tau gak sih?
Kita nggak usah ngebahas Alia lagi ya.
Loh, nggak usah dibahas gimana?
Mama.
Mama ini sampai kena fitnah loh.
mama ini sampai kena fitnah loh
Kamu harus membiasakan memanggil mama.
Kan udah tunangan.
kan udah tunangan
Mau nikah.
Masa masih manggil tante?
Hukuman seumur.
Baik, kita nggak usah ngomong.
Alia lagi ya. Ya, anggap aja itu.
Sudah dia lakukan terhadap kamu?
Dulu almarhumah ibu aku pernah bilang sama aku.
Kalau nggak ada orang yang benar-benar jahat,
Yang membuat mereka jahat itu adalah hawa nafsu dan bisikan setan.
Dan aku rasa setelah masuk penjara dan juga dapat pelajaran.
Alia pasti bertobat kok.
Juli, Juli, kamu itu polos banget sih.
Masa kamu ngarepin Alia bertobat?
Itu sama aja kayak kamu mengharapkan matahari terbit dari barat ke timur.
Mendingan kita makan lagi.
Kita nggak boleh ngerusak suasana akrab ini hanya gara-gara orang yang sudah masuk penjara.
Yuk. Ya, ya.
Ini Pak, contoh rumahnya sudah jadi.
Jadi rumah itu bisa langsung ditempati sekarang kan?
Oh ya sudah, ini kuncinya, Pak.